Presiden Joko Widodo memberikan pidato sambutan dalam sidang Majelis Umum PBB ke-76 secara virtual.
Dalam pidatonya, Presiden Jokowi menyoroti persoalan yang menjadi kegelisahan dunia.
Terutama pandemi COVID-19 dan pemulihan ekonomi.
Presiden menggarisbawahi beberapa hal yang harus dilakukan dunia secara bersama-sama.
Terkait penanganan pandemi COVID-19, Presiden Jokowi mengatakan dibutuhkan penataan ulang arsitektur.
Ketahanan Kesehatan Global atau Global Health Security System.
Diperlukan mekanisme baru untuk penggalangan sumber daya kesehatan global.
Baik pendanaan vaksin, obat-obatan, alat kesehatan, dan tenaga kesehatan secara cepat dan merata.
Presiden menambahkan diperlukan standarisasi protokol kesehatan global.
Dalam hal aktivitas lintas batas negara, perihal kriteria vaksinasi, hasil tes maupun status kesehatan lainnya.
Presiden menekankan bahwa diskriminasi, kesenjangan, dan politisasi vaksin yang terus berlanjut.
Harus diselesaikan dengan langkah yang konkret.
Kita harus memberikan harapan bahwa pandemi COVID-19 akan bisa tertangani dengan cepat, adil, dan merata.
Kemampuan dan kecepatan antar negara dalam menangani COVID-19 termasuk vaksinasi sangat timpang.
Politisasi dan diskriminasi terhadap vaksin masih terjadi.
Hal-hal ini.
Ini harus bisa kita selesaikan dengan langkah-langkah nyata.
Di masa depan, kita harus menata ulang arsitektur ketahanan kesehatan global.
Diperlukan mekanisme baru untuk penggalangan sumber daya kesehatan global.
Baik pendanaan, vaksin, obat-obatan, alat-alat kesehatan, dan tenaga.
Kesehatan secara cepat dan merata di seluruh negara.
Dalam melawan intoleransi, konflik terorisme, dan perang,
Presiden mengungkapkan potensi praktik kekerasan dan marginalisasi perempuan di Afghanistan.
Kemerdekaan Palestina dan konflik di Myanmar harus menjadi agenda bersama.
Presiden menambahkan harapan besar masyarakat dunia tersebut harus dijawab dengan langkah nyata dan hasil yang jelas.
Dalam kesempatan tersebut Jokowi mengungkapkan tahun 2020.
indonesia akan memegang presidensi g dua puluh dengan tema besar recover together dan melakukan perubahan
Indonesia berupaya agar G20 bisa bekerja untuk kepentingan semua pihak.
Selain itu, di sela-sela pertemuan Majelis Umum PBB tersebut,
Presiden juga diundang menjadi salah satu dari empat pemimpin dunia.
Untuk memberikan masukan dalam penanganan pandemi global COVID-19.

Kita harus tetap serius melawan intoleransi, konflik, terorisme, dan perang.
Perdamaian dalam keberagaman, jaminan hak perempuan, dan kelompok minoritas harus kita tegakkan.
Potensi praktek kekerasan dan marginalisasi perempuan di Afghanistan.
Kemerdekaan Palestina yang semakin jauh dari harapan.
Serta krisis politik di Myanmar harus menjadi agenda kita bersama.